Ada 4 maskapai yang terpaksa menunda jadwal keberangkatan pesawatnya.
Karena kabut asap tebal menutup landasan pacu Bandara Syamsudinur, Banjarmasin.
Pada Selasa pagi hingga siang.
Keempat maskapai tersebut yaitu Garuda, Lion Air, Citilink, dan Sriwijaya Air.
Dengan berbagai tujuan.
Akibat penundaan tersebut, terjadi penumpukan jumlah penumpang.
Di ruang tunggu terminal keberangkatan bandara.
Ruang tunggu bandara yang hanya mampu menampung 400 calon penumpang.
Disesaki hingga 1.000 penumpang lebih.
Kursi yang tersedia di dalam ruang tunggu bandara bahkan tidak mencukupi.
Sebagian terpaksa duduk di lantai layaknya di terminal pelabuhan laut.
Penundaan penerbangan membuat beberapa maskapai memberikan kompensasi.
Berupa makan siang kepada ratusan penumpang yang keberangkatannya tertunda.
Selama 2 jam lebih.
Sumiati adalah salah satu penumpang yang telah menunggu lama.
Penumpang tujuan Surabaya ini sudah menunggu selama 4 jam.
Namun belum juga diberangkatkan.
Penundaan penerbangan ini adalah yang terparah selama kabut asap terjadi.
Selama sebulan terakhir karena jarak pandang di landasan kurang dari 100 meter.
Sehingga membahayakan penerbangan.
Kabut asap memang masih terus terjadi di wilayah Provinsi Kalimantan Selatan.
Pemadaman kebakaran masih terus dilakukan oleh berbagai pihak.
Namun, belum ada tanda-tanda kabut asap akan mereda.
Nani Hayati, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.